Selasa malam, masyarakat heboh dengan diskon hukuman Sambo CS.
Para terpidana pembunuhan Brigadir Joshua.
Di sejumlah lini komentar berita tentang potongan hukuman Sambo CS,
Netizen menyuarakan keprihatinan terkait potongan hukuman ini.
Terlebih, para terpidana terlibat pembunuhan berencana.
yang menghilangkan nyawa Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Para terpidana itu adalah mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo.
Sang istri Putri Candrawati.
Sang ajudan Ricky Rizal dan Barada Eliezer.
Serta asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf.
Kelima terpidana pada pertengahan Februari lalu.
Telah divonis beragam hukuman oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sesuai peran mereka.
Pertama pada Senin 13 Februari 2022.
Ferdy Sambo divonis hukuman mati.
Oleh Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Dalam proses persidangan,
Jaksa penuntut umum menyatakan
Verdi Sambo berperan sebagai otak pembunuhan berencana.
Terhadap Brigadir Joshua.
Tidak hanya merencanakan,
Sambo juga berusaha menyembunyikan pembunuhan.
Dengan menciptakan skenario.
Hingga mengerahkan anak buahnya di Polri.
Untuk mengaburkan fakta.
Dalam rekonstruksi di rumah dinas Ferdy Sambo Duren 3,
Juga terungkap peran Sambo menembak almarhum Brigadir Joshua.
Yang sudah tertelungkup.
Bharada Eliezer melakukan penembakan.
Selanjutnya, Ferdy Sambo melakukan skenario baku tembak.
Dengan menciptakan beberapa lubang peluru di dinding rumah.
Dalam sidang vonis,
Majelis hakim menyebut hal yang memberatkan.
Verdi Sambo di antaranya berbelit-belit.
Dan tidak mengakui perbuatannya.
Di hari yang sama,
Istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Juga divonis Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Majelis hakim saat itu menjatuhkan hukuman 20 tahun penjara.
Dalam proses persidangan,
Jaksa menyebut Putri secara sadar.
Mengetahui perencanaan pembunuhan.
Dan tidak mencegahnya.
Tidak hanya itu,
Dalam rekonstruksi terlihat.
Sambo dan Putri bersama-sama menjanjikan upah yang besar.
Dan ponsel kepada Richard Eliezer.
Ricky Lizal, dan Kuat Ma'ruf.
Selang satu hari,
Sambo dan Putri divonis.
Giliran ajudan Bripka Ricky Rizal divonis.
Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Pada Selasa 14 Februari.
Ketika itu Ricky Rizal divonis 13 tahun penjara.
Terbukti bersalah turut melakukan pembunuhan berencana.
Adapun peran Ricky Rizal di antaranya.
Mengamankan senjata milik Brigadir Joshua.
Serta menyerahkan senjata api.
Untuk melakukan eksekusi ke Richard Eliezer.
Dalam persidangan juga terungkap.
Ricky Rizal mengetahui perencanaan pembunuhan.
Sebab Ferdy Sambo sempat memintanya.
Melakukan eksekusi ke Yosua.
Dengan mengaku tidak kuat mental.
Eksekutor pun dialihkan kepada Bharada Richard Eliezer.
Di hari yang sama setelah Ricky Rizal divonis,
Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Memvonis terdakwa Kuat Ma'ruf.
Asisten rumah tangga Ferdy Sambo.
Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Menjatuhkan hukuman 15 tahun penjara.
Bagi terdakwa Kuat Ma'ruf.
Kuat Ma'ruf terlibat dalam perencanaan.
Pembunuhan Yosua dan memiliki peran penting.
Dalam penghilangan nyawa korban.
Dalam proses persidangan,
Jaksa menyebut di hari insiden pembunuhan,
Menutup pintu bagian depan rumah.
Diduga sengaja untuk meredam.
Suara sekaligus untuk mencegah.
Korban Brigadir Joshua melarikan diri.
Di hari ketiga sidang vonis.
Majelis Hakim PN Jakarta Selatan.
Menjatuhkan vonis jauh lebih ringan.
Dari terdakwa lain, yakni.
Setengah tahun penjara.
Vonis jauh lebih ringan ini.
Statusnya sebagai justice kolaborator.
Meski perannya sebagai eksekutor.
Yang pertama kali menembak Brigadir Yosua.
Dalam rekonstruksi dan persidangan juga terungkap.
Usai Ricky Rizal menolak melakukan eksekusi.
Terdakwa menemui Ferdy Sambo.
Di lantai 3 rumah Saguling.
Lalu menerima perintah melakukan eksekusi.
Terhadap Brigadir Joshua.
Selain sebagai terdakwa,
Bharada Eliezer juga sebagai saksi kunci.
Yang membongkar skenario Sambo.
Hingga akhirnya skenario.
Baku tembak antara dirinya dan korban.
Yang diciptakan Sambo.
Dalam rekaman kamera pengawas,
Yang diperoleh eksklusif CNN Indonesia.
Di hari eksekusi Jumat 8 Juli.
Yakni rombongan Putri Candrawati.
Usai berkunjung ke Magelang.
Rekaman kamera pengawas juga memperlihatkan.
Keberadaan korban Brigadir Joshua.
Pada pukul 15.40 menit.
Waktu Indonesia Barat.
Usai tiba dari Magelang dan.
Korban terlihat pada pukul 5 sore.
lebih 7 menit.
Ketika rombongan Putri Candrawati.
Yang di antaranya korban Brigadir Joshua.
Akan berpindah dari rumah pribadi Sambo.
Menuju rumah dinas.
Yang jaraknya tidak jauh.
Tim Liputan CNN Indonesia.